Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian mengunjungi kandang kolektif milik warga di Kabupaten Lombok Tengah, NTB.
Dirjen memastikan pemerintah hadir di tengah-tengah masyarakat dalam penanganan penyakit mulut dan kuku.
Dirjen menegaskan PMK yang menyerang ternak bisa disembuhkan dan daging ternak bisa dikonsumsi.
Kamis siang, rombongan Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian Nasrullah bersama rombongan tiba di Desa Kelebuh, Kecamatan Paraya Tengah, Kabupaten Lombok Tengah untuk memeriksa dari dekat kondisi ternak milik warga yang terserang penyakit mulut dan kuku.
Di Desa Kelebu inilah pertama kali ditemukan hewan ternak yang terserang penyakit mulut dan kuku pada 30 April lalu.
Sampai saat ini ada 63 sapi yang terpapar penyakit mulut dan kuku.
Mengenakan APD, Dirjen bersama rombongan masuk dan memeriksa kondisi sapi-sapi milik warga yang
kementerian pertanian dan kesehatan hewan dirjen nasurulok bersama rombongan masuk dan mengembangkan
kementerian pertanian dan kesehatan hewan dirjen nasurulok bersama rombongan masuk dan mengembangkan
kementerian pertanian dan kesehatan hewan dirjen nasurulok bersama rombongan masuk dan mengembangkan

kementerian pertanian dan kesehatan hewan dirjen nasurulok bersama rombongan masuk dan mengembangkan
Sehat. Sementara itu, Kepala Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi NTB mengatakan, data terakhir kasus PMK di NTB sebanyak 1.988 ekor. Namun angka ini sudah turun karena tingkat